Keberlangsungan ialah kunci dari segala aspek kehidupan.
Harapan dari seluruh masyarakat di muka bumi.
Maka daya saing lingkungan mutlak harus terjaga.
Desa Serangan yang merupakan salah satu kawasan pesisir Bali.
Mayoritas penduduknya berprofesi sebagai nelayan.
Laut dan segala potensinya adalah penumpang kehidupan mereka.
Termasuk area hutan mangrove.
Dengan sehatnya area mangrove,
Maka sirkulasi kehidupan akan berjalan baik.
Mangrove selain mampu menahan abrasi bahkan gempuran tsunami,
Juga sebagai rumah bagi habitat ikan.
Yang menjadi andalan ekonomi masyarakat Desa Serangan.
Atas dasar itu, Bank Indonesia turut berkontribusi.
Untuk pelestarian lingkungan di kawasan pesisir Desa Serangan, Bali.
Dengan melakukan penanaman 1.000 pohon mangrove.
Penanaman secara resmi dilakukan oleh
Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Adityaswara.
Didampingi Kepala Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Bali,
Dan Kepala Departemen Komunikasi Tirta Segara.
Dalam sambutannya, Mirza Adityaswara mengatakan,
Kegiatan ini merupakan bentuk pengabdian Bank Indonesia.
Selaku bagian dari masyarakat besar Indonesia.
Komitmen dari Bank Indonesia untuk membaktikan.
Tentu pertama adalah di bidang kami sebagai.
Menjaga stabilitas moneter negara ini.
Tapi juga tentunya kami sebagai anggota masyarakat.
Masyarakat besar Indonesia kami harus juga.
Bisa meluangkan energi dan waktu untuk melestarikan lingkungan.
Kegiatan ini juga merupakan kerjasama Bank Indonesia.
Dengan kelompok swadaya masyarakat Sahabat Karang Serangan atau SKS.
Yang dibina peraih Kalpataru 2011, I Wayan Patut.
Tetapi kami melihat.
Tadi yang disampaikan juga sempat.
Estetika, ekonomi, itu semboyan yang kami.
Tidak ada pendidikan yang baik.
Salah satu destinasi pariwisata dunia.
Berkomitmen untuk terus peduli.